Pekan ini digelar ajang mode Jakarta Fashion Week. Untuk meramaikannya kami hadirkan informasi tentang modest fashion.
Tak hanya terbatas pada busana muslim saja, kini modest fashion makin berkembang di Indonesia.
Modest fashion hadir dengan model dua potong busana atau lebih dengan bahan serta warna beragam sesuai kreativitas desainer dan pemilik merek fashion.
Sopan dan tertutup adalah dua unsur yang harus terpenuhi dalam modest fashion.
Di Indonesia sendiri, perkembangan modest fashion berawal dari busana muslim.
Perkembangannya makin pesat saat ini seiring dengan kebebasan desainer dalam mengekspresikan karyanya dengan menggunakan simbol keagamaan.
Meski demikian, penggunaan busana modest tak harus menggunakan jilbab.
Yang terpenting adalah tidak menonjolkan.
Lekuk tubuh dan menutupi sebagian tubuh.
Langkah awal modest fashion di Indonesia dipelopori para desainer busana muslim seperti Dian Pelangi, Ria Miranda, dan Itang Yunasz.
Karena sering disorot dan menjadi tren, merek-merek lainnya pun bermunculan.
Perkembangan modest fashion makin pesat karena model busananya kini tak hanya baju terusan satu potong dari atas ke bawah yang tertutup.

Aktivitas desainer dan pemilik merek fashion, busana modest juga hadir dengan dua potong atau lebih dengan bahan dan warna yang beragam.
Apalagi Indonesia memiliki daya tarik dan daya saing dari kain Nusantara yang beragam.
Misalkan outfit-outfit yang mudah di styling, terdiri dari atasan seperti blus, kemeja seperti itu, terus bawahan berupa rok, celana itu bisa di styling menjadi satu.
Kesatuan mode fashion gitu.
Jadi semakin ke sini orang memiliki preferensi yang semakin banyak dan juga tidak monoton.
Jadi anggapan orang tentang pakaian modest itu sendiri akan semakin lebih terbuka, lebih disenangi dengan dibantu oleh adanya kreativitas dari para desainer dan brand owner itu sendiri.
Desainer fashion menangkap peluang pasar busana modest dengan menyasar konsumen yang ingin tampil sopan dan elegan.
Busana modest bisa dipakai dalam segala acara, seperti acara formal, pesta, pertemuan, atau hanya sekedar berjalan-jalan.
Pemakaian busana modest tak hanya dilatar belakangi sara dan etnis, tetapi juga preferensi individu dan kenyamanan.
Pemakai busana tertutup ingin diterima dengan baik oleh lingkungan dan komunitasnya, serta meningkatkan prestis.
Menurut mereka tuh masih oke gitu loh, masih keren banget untuk dipakai.
Buat orang non muslim juga, karena kan kayak sekarang baju yang saya pakai aja ini bisa gitu loh, tanpa hijab juga tetap keren, jadi masih oke.
Dan juga tren fashionnya pun sekarang lebih ke oversize, kayak palazzo, ya kan. Jadi baju itu lebih sopan, lebih elegan.
Busana modest di Indonesia umumnya menutupi hingga bagian bawah lutut atau hingga pergelangan kaki dan pergelangan tangan.
Adapun karakter busana modest di tiap negara berbeda-beda dipengaruhi budaya.
Sidoarjo, Jawa Timur.